Saya Glenny Sofania menemani Anda di Kompas Siang.
Saudara Ketua Tim Kampanye Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Rosan Roeslani di hari Lebaran menyambangi kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati menawarkan minuman kepada Rosan.
Pertemuan politik di hari Lebaran sudah dimulai.
Rosan Roeslani, Ketua Tim Kampanye Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Berhalal bihalal di kediaman Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum PDI Perjuangan.
Rosan datang dua kali, pagi dan siang menjelang sore hari, di rumah Mega di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan Rosan jadi spekulasi bahwa pertemuan Prabowo dan Mega bakal terjadi dalam waktu dekat.
Belakangan, kedua tokoh politik ini jadi pembicaraan karena sejumlah petinggi partai dan orang dekatnya.
Merancang pertemuan Prabowo Mega.
Spekulasi ini ditepis Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang menemani Mega berbincang dengan Rosan.
Ya, tadi saya mendampingi Ibu ketika menerima Mas Rosan.
Ibu lebih banyak cerita tentang pengalaman Ibu ketika masa-masa perjuangan di PDI.
Cerita tentang hidup itu penuh dengan perjuangan.
Apakah membawa pesan juga dari Pak Prabowo gitu untuk Ibu?
Tidak ada, jadi ini murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.
Saling maaf-memaafkan dan tidak ada hal-hal yang terkait dengan politik kekuasaan.
Tapi politik itu sebagai kehidupan, itu dibahas.
Sehingga Mas Rosan mengatakan, aduh, pengalaman ibu ternyata sangat luar biasa, penuh semangat juang.
Terakhir Ibu nawarin kalau mau minum kopi, teh, akhirnya Mas Rosan lebih memilih teh.
Hal yang juga ditepis Ketua Harian Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad.
Saya rasa pertemuan Pak Prabowo, Pak Rosan ya, Pak Rosan dengan Bu Mega itu adalah inisiatif atau keinginan silaturahmi dari Pak Rosan ya.
Memang kemudian disampaikan beberapa hal kemarin sore yang detailnya saya juga belum terlalu jelas.
Rosan sendiri, sehari setelahnya, di rumah dinas Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar menjawab serupa dengan ucapan Hasto.
Keliling Indonesia, ke Papua, ke Kalimantan, ke Maluku, kemudian lebih banyak menceritakan inilah pelajaran hidup, filsafah hidup yang di-sharing ke saya, itu aja sih.
Kelanjutan rencana pertemuan Mega dan Prabowo tampaknya memang bukan waktu dekat, seperti sinyal yang diberikan Hasto.
Tentu saja karena tidak ada persoalan secara pribadi pada momentum yang tepat.
Terutama nanti setelah sidang di Mahkamah.
Konstitusi diambil suatu keputusan dan kita harapkan keputusan dari Hakim MK betul-betul mengedepankan sikap kenegarawanan.
Sebagaimana yang ditulis oleh Ibu Megawati Soekarno Putri, kenegarawanan Hakim MK.
Yang dimaksud Hasto adalah tulisan Megawati di kolom opini harian Kompas pada Senin 8 April 2021.
Dalam pendapatnya, Mega meminta para hakim konstitusi betul-betul menimbang dalam keputusan gugatan hasil Pilpres 2024.
Putusan Hakim Konstitusi adalah sejarah dalam perjalanan Indonesia.